Lama takjil teh makin gak enak.
Padahal kalau nggak niat ngasih mah nggak usah bikin.
Kata saya mah dosa, apalagi memberi harapan palsu kayak gitu.
Kita mah udah ngebayangin makanannya enak.
Tau-taunya apa? Tidak enak.
Iya, mereka nggak berpikir kali ya, kita teh sudah berharap.
Tahu, tidak ada pengertiannya.
Padahal mah itu teh pahalanya besar.
Ada ngarep belas kasihan dari keluarga.
Mending sekalian numpang sama orang lain.
Di rumah saudara mah nggak enak.
Banyak aturan, sengaja dibuat nggak betah.
Ujung-ujungnya Ica diusir.
Ici mau jualan sugar dulu, mau dapat uang.
Capek sih, Mang, sebenarnya Ica jualan sugar.
Mendingan Ica jualan sugar daripada diomel-omelin terus.
Demikianlah kultum yang bisa Debbie sampaikan.
Semoga kalian semua mendapat manfaatnya ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Biasa di luar. Luar biasa, Debbie.
Debbie, Papa perhatiin belakangan ini suka latihan pidato ya?
Oh, apa itu?
Ya gitu deh, Pa.
Oh, maksudnya kayak Pak Ustadz Kemet kalau pagi-pagi subuh.
Yang bikin papa suka ngantuk di pojokan.
Ih, Papa nggak boleh kayak gitu.
Dengerin kultum itu dapat pahala.
Jadi Bapak harus dengerin.
Selain menilai dari materinya.
Di kultum nanti dinilai juga, Pak, dari kostumnya.
Yang ikut siapa aja?
Veronica anaknya Kasdun.
Udah kamu teh gak usah ngikut.
Udah pasti menang, Debbie.
Yang paling jelek itu aja lebih bagus daripada baju mereka.
Kalau mereka ngikut, nanti pada minder.
Masa kamu bersaing sama orang susah?
Menang malu, kalah lebih malu lagi.
Gak tahu deh, Pa.
Pak Kades diundang.
Rencananya Pak Camat juga diundang.
Penting kalau begitu.
Ya udah, kalau gitu Debbie boleh ikut ya.
Siapa dulu anaknya?
Mau muter ke mana lagi?
Gak tahu, Centin.
Capek ah muter-muter kayak gini.
Belum tentu juga ada yang beli.
Kirain Ice mah enak jualan kayak ginian.
Keluar langsung laku.
Ya udah, kamu balik aja ke rumah bibi kamu.
Ih, gak mau ah Centin.
Dikekang, ini salah, itu salah.
Ya udah Ica terima aja deh.
Tapi masa iya sih nggak ada nilai kemanusiaan?
Orang numpang kan juga manusia.
Harusnya jangan diperlakukan seenaknya dong.
Susah, curhat aja gak ada yang dengerin.
Jawabnya yang benar.
Jangan ngaku-ngaku saya yang pengen balik.
Ini teh saya minta cerai.
Supaya perceraiannya nanti lancar.
Udah sana jalan.
Males lihat kamu lama-lama.
Udah sana jalan. Nanti saya teh nyusul belakangan.
Sugar, sugar, susu segar.
Sugar, sugar, susu segar.
Beli dong, beli. Kenapa sih nggak ada yang mau beli?
Sugar, sugar, susu segar.
Sugar, sugar. Susu segar.
Bi, sugarnya Bi.
Barangkali mau sugernya, Bi.
Yang banting pintu, Sugar.
Sugar, sugar, susu segar.
Makin lama takjil teh makin gak enak.
Padahal kalau nggak niat ngasih mah.
Gak usah bikin.
Kata saya mah dosa, apalagi memberi harapan palsu kayak gitu.
Kita mah udah ngebayangin makanannya enak.
Tau-taunya apa? Tidak enak.
Iya, mereka nggak berpikir kali ya, kita teh sudah berharap.
Tahu, tidak ada pengertiannya.
Padahal mah itu teh pahalanya besar.
Airnya makin banyak, candilnya menyusut.
Biji salaknya cuma tiga, airnya sebaskom.
Bu Dokter ada di dalam. Tunggu sebentar.
Bu Dokter, ada Kang Sobri datang ke sini.
Oh, ya udah kamu suruh masuk aja In, biar ngobrol di dalam.
Iya, Bu.
Kang Sobri belum libur?
Insya Allah kayak orang-orang, Kang. Seminggu sebelum Lebaran udah libur.
Waduh, THR-nya banyak dong.
Kang Sobri, silakan masuk. Bu Dokter sudah tunggu.
Iya Bu In, terima kasih.
Kang, punten saya ke dalam dulu ya.
Yuk kita lanjut lagi ngomong takjilnya.
Eh, sampai mana tadi dia?
Itu yang biji salaknya tinggal tiga, tapi airnya sebaskom.
Belum lagi sekarang teh sirupnya sedikit, jadi nggak manis.
Terus gimana atuh Sep sekarang?
Udah, kita ikuti strategi yang kemarin aja.
Siapa tahu ada yang ngasih tajilnya lebih enak.
Lihat yuk.
Yah, dia datang lagi.
Mak, Ici mau tanya, motor kalau dijual harganya berapa ya, Mak?
Baru apa bekas?
Dong, Mak.
Punya dong. Ica kan nanti menang undian.
Itu namanya kamu belum punya motor. Undian kok diharapin.
Mak, Ica pasti menang. Orang Ica kirimnya banyak banget.
Jelas aja banyak. Tong sampah sekampung kamu acak-acak.
Lagian, punya saudara gak ada yang bisa diandelin.
Mendingan Ice berharap sama undian. Masih ada harapan.
Ah, minggir ah, mau ngepel.
Bentar, Mak. Capek tahu.